Sepanjang tahun 2019, dua moda transportasi baru beroperasi di Jakarta.
Kehadiran moda raya terpadu MRT dan lintas rel terpadu atau LRT.
Menjadi penanda era baru transportasi ibu kota.
Tak jarang, keberadaan angkutan massal berbasis rel ini.
Menyedot penumpang yang sekedar ingin menjajal dan merasakan pengalaman.
Menaiki transportasi modern, terlebih saat musim libur tiba.
Kalau udah masuk musim libur, tidak hanya tempat-tempat wisata yang ada di Jakarta.
Yang diramaikan oleh keluarga, tapi justru moda transportasi seperti MRT ataupun LRT.
Menjadi wahana wisata baru. Wah, seru ya.
Ya, para penumpang ini hampir sebagian besar bukanlah penumpang harian.
Yang biasa beraktivitas dengan menggunakan MRT.
mereka dengan sengaja menerima transportasi yang berbeda
Dengan memboyong anggota keluarga untuk mengisi waktu libur.
Ya, mau liburan ini, mau jalan-jalan.
Ya, mumpung ada waktu libur 2 hari nih, sama anak-anak mau nyoba MRT.
Untuk anak-anak sini baru pertama kali nih.
Termasuk bocah asal Wonogiri, Jawa Tengah ini.
Bersama orang tua, ia berlibur ke Jakarta sekaligus menikmati sensasi naik moda transportasi.
Yang beroperasi sejak 1 April 2019 lalu.
Ini kamu naik MRT baru pertama ya?
Kamu dari mana sih?
Jauh banget dari Wonogiri ke sini cuma mau naik MRT.
Ya enggak lah liburan.
Liburan juga. Seru nggak sih naik MRT?
Begitupun dengan lintas rel terpadu.
Meski baru beroperasi secara komersial pada 1 Desember lalu.
LRT cukup menarik minat penumpang yang baru menjajal pertama kali.
Meski menetap di Jerman,
Tak membuatnya melewatkan kesempatan menghabiskan liburan akhir tahun di Jakarta.
Bersama keluarga menaiki LRT.
Kamu dari mana?
Jauh banget mau ke sini cuma mau naik LRT.
Liburannya naik LRT ya sekarang?
Selamat liburan ya.
Modernisasi transportasi membuat sebagian warga meninggalkan kebiasaan konvensional.
Semua kini serba cashless.
Hanya dengan menempelkan kartu.
Bila begini, budaya antre harus dipatuhi.
Jangan lupa dahulukan penumpang yang turun dan tak perlu berdesak-desakan.
Apalagi momen membawa sang buah hati bisa sekaligus mengajarkan anak untuk tertib menaiki transportasi umum.
Roni Satria, Indra Raharja, Jakarta.